Jika melihat dari info tadi, depresi menjadi salah satu faktor beberapa selebritas memilih untuk mengakhiri hidup.
Masalah depresi maupun kesehatan mental jangan pernah dianggap enteng.
Kehadiran orang terdekat ataupun pendampingan profesional sangat diperlukan.
Jika Anda mengetahui seseorang dengan kondisi depresi atau masalah mental,
Bisa segera menghubungi bantuan profesional atau institusi terkait.
Kematian beberapa selebritas Korea menambah dugaan bahwa selain tekanan
Ada tingkat stres yang tinggi menjadi penyebab meninggalnya.
Lalu bagaimana sisi gelap di balik industri hiburan Korea Selatan yang terlihat gemerlap?
Kami bahas selengkapnya malam hari ini bersama peneliti BRIN, Rani Rastati.
Selamat malam, Mbak Rani.
Halo Mbak, selamat malam.
Oke, Mbak Rani, faktor muda kemudian terkenal, sedang meniti bahkan ada di puncak karir.
Memiliki banyak uang, tapi tidak jarang selebritas ini meninggal tragis di tengah karir yang tengah berada di puncak.
Kemapanan yang tengah mereka nikmati.
Sebenarnya tekanan besar apa yang membuat artis-artis ini memilih untuk mengakhiri hidup mereka?
Oke Mbak Tiffany, jadi ketika seseorang nih masuk ke industri hiburan Korea ya,
Mayoritas itu mereka akan mengalami tekanan yang tinggi.
Baik dari agensinya maupun dari publik.
Nah, para artis ini tuh dituntut untuk selalu tampil sempurna.
Mulai dari penampilan, kepribadian, ekspresinya.
Mereka itu harus selalu terlihat mempesona, terlihat percaya diri, terlihat sopan, dan juga ceria.
Lalu skillnya sebagai seorang entertainer pun harus selalu bagus ya.
Misalnya kemampuan actingnya, lalu vokal suaranya, kemampuan dance-nya ini harus selalu prima.
Nah, meskipun para
Idol atau artis ini merasa mereka sudah memberikan yang terbaik gitu ya.
Namun selalu saja ada hal-hal yang dianggap kurang nih oleh para netizen.
Nah, belum lagi persaingan di industri hiburan Korea ini juga sangat ketat.
Selalu ada talent-talent baru yang lebih muda, lebih berbakat, dan lebih cantik atau lebih ganteng.
Sehingga para artis dan idol ini pun dituntut untuk harus menjaga popularitasnya.
Agar tetap terkenal dan juga disukai orang.
Nah, berbagai tekanan ini yang akhirnya menimbulkan banyak artis dan idol yang mengalami gangguan psikologis.
Misalnya depresi, lalu ada gangguan kecemasan, serangan panik, insomnia, dan juga bulimia.
Sayangnya pada satu titik ketika mereka merasa sudah tidak mampu lagi menanggung beban mental ini sendirian.
Akhirnya banyak yang memutuskan untuk mengakhiri hidupnya.
Oke, kalau tadi Mbak Rani sampaikan tekanan dari agensi.

Ini juga menjadi faktor atau indikator besar apa yang mereka hadapi.
Selebritas-selebritas yang ada di usia muda ini.
Nah, artinya kondisi seperti ini karena ini tidak hanya menimpa 1, 2, 3, tapi sudah ada beberapa.
Dan harusnya memang disadari oleh pihak agensi atau para pelaku yang bernaung di industri hiburan di Korea Selatan.
Nah, bagaimana mereka kemudian memandang ini sebagai
Isu yang sangat serius yang harus diperhatikan.
Oke, jadi sebenarnya itu banyak artis atau idol ya yang mengalami gangguan psikologis ini, mereka itu sebenarnya sudah mendapatkan.
Bantuan profesional ya, misalnya berupa konseling dengan psikolog atau psikiater. Dan para agensi ini juga.
Khususnya para agensi besar ya, mereka telah melakukan beberapa mitigasi, misalnya menyediakan konselor di agensinya.
Lalu juga ada sistem mentoring untuk mengetahui perasaan mereka bagaimana.
Lalu juga membawa artisnya ke psikiater atau psikolog jika memang dibutuhkan. Dan juga fans-fans ini juga sebenarnya sudah sering.
Menuntut para agensi untuk lebih melindungi artisnya. Mereka meminta agensi untuk misalnya mengambil tindakan hukum.
Terhadap berbagai ujaran kebencian dan juga pelecehan verbal yang dialami oleh artis dan idol.
Dan para fans ini juga kalau kita lihat di Twitter, mereka itu sering menggaungkan dukungan di media sosial.
Ya, misalnya di tagar Twitter untuk mendukung dan membela idolnya, misalnya protect tuh siapa gitu ya.
Namun ternyata memang masih sulit nih untuk mencegah tekanan mental yang dialami para selebritas ini.
Sebab para artis dan idol ini kan merasa terus-menerus diawasi ya dan dikritik oleh banyak pihak, khususnya netizen.
Dan ini memang menjadi konsekuensi dari kepopuleran mereka.
Inilah yang membuat tekanan mental di kalangan selebritis sulit untuk dicegah.
Oke, jadi kalau Anda perhatikan, Anda cermati dengan invasi Hallyu yang sangat berkembang pesat dalam beberapa tahun kebelakangan.
Dan juga masih akan diprediksi tentunya.
Beberapa tahun ke depan, apa yang Anda tangkap dari sisi lain atau sisi gelap dari di balik industri hiburan Korea Selatan?
Yang kita lihat sepertinya sangat wah, sangat glamor, sangat gemerlap.
Kalau kita perhatikan kan industri hiburan selama ini mungkin kiblatnya Hollywood.
Tapi sebenarnya apa yang terjadi di Hollywood seakan akan tidak segelap apa yang terjadi di Korea Selatan.
Apa yang membuat atau apa yang Anda cermati dari sisi ini?
Keglamoran industri hiburan Korea ya, ternyata memang agensi hiburan Korea itu memiliki aturan yang sangat ketat.
Dan mereka itu benar-benar mengawasi artisnya.
Beberapa sisi gelap yang mungkin sudah banyak orang tahu ya tentang industri hiburan Korea.
Misalnya pembagian keuntungan antara artis dan agensi yang cenderung tidak adil gitu.
Lebih banyak merugikan artisnya dan memberi keuntungan yang besar kepada agensi.
Lalu ada lagi tuntutan bagi para artis atau idol untuk terus memiliki fisik.
Sempurna, sehingga tidak jarang mereka harus melakukan diet yang ketat dan juga operasi plastik.
Ada juga agensi yang sangat mengatur kehidupan pribadi artisnya nih.
Seperti tidak boleh memiliki ponsel pribadi, tidak boleh sembarangan posting di media sosial, tidak boleh punya pasangan.
Nah, pembatasan ini dilakukan oleh agensi sebenarnya untuk menghindari skandal gitu ya yang dapat mengancam popularitas artis.
Dan mereka pun harus mengikuti jadwal yang sangat padat nih.
Sehingga sering membuat para artis ini kelelahan dan akhirnya jatuh sakit.
Dan hal ini sebenarnya sudah dipahami oleh para fans, khususnya international fans.
Karena memang sudah banyak awareness yang digaungkan oleh para international fans ini agar netizen tidak terlalu keras kepada mereka begitu. Tidak.
Jangan terlalu meminta.
Kesempurnaan dari artis atau idol ini.
Dan kita juga sebagai fans juga harus memberikan ruang bagi mereka.
Karena mereka sejatinya adalah manusia juga kan.
Oke, intinya tidak selamanya dan tidak selalu apa yang kita lihat itu seindah yang kita bayangkan ya.
Terhadap apa yang terjadi di industri hiburan Korea Selatan.
Menarik pembahasannya Mbak Nani, mungkin kapan-kapan kita bisa berdiskusi lebih detail lagi dengan topik yang tidak juga kalah menarik.
Terima kasih Mbak Rani Rastati.
Waktunya sangat terbatas.
Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Terima kasih Mbak Tiffany.